Dari The Incredibles, where incredible people share their incredible journey. Sebuah kolaborasi antara Asus, CNN, dan didukung oleh Microsoft. Expect more from modern computer with an SSD. Nah, Incredible Person hari ini, incredible adalah predikat yang mengagumkan.
Kalau dipikir-pikir ya, tapi beliau juga rasanya sesuai dengan predikat tersebut karena beliau ini.
Adalah fashion accessories designer. Gue udah memastikan untuk benar menggunakan istilahnya.
Dan namanya adalah nama yang sangat mengagumkan banyak orang, terutama di
Industrinya dan di dunianya mengagumi beliau, reputasinya udah jauh, jauh sekali. Mungkin bisa.
Dimaafkan kalau misalkan lu nggak terlalu kenal nama beliau, walaupun gue yakin kalau ngeliat
Wajahnya mungkin ingat gitu, oh ya saya tahu gitu. Tapi nama-nama yang berkolaborasi dengan beliau.
Pasti nama-nama yang lu kenal. Dari Madonna, kemudian Lady Gaga, kemudian Nicki Minaj, Siti.
Hadijah belum, ini ibu gua nih. Nyokap gue belum sempet nih, Siti Hadijah udah keburu tua. Nggak sempet.
Nah, hari ini kita akan ngobrol dengan Mas Rinaldi Ayunardi. Apa kabar? Baik, Mas Panji, apa kabar?
Sekali. Alhamdulillah baik, senang sekali kita bisa ngobrol. Sebenarnya sebelum produksi ini kita udah ngobrol-ngobrol panjang lebar ya. Iya. Benar-benar mengagumkan.
Sekali kita hari ini akan ngomong banyak hal. Baik. Sebenarnya sih harapannya, Mas, yang nonton tuh kan
Kadang-kadang kan kalau mau berkarya, pasti ada hambatannya. Ya. Ya. Dan hambatannya sebenarnya nggak perlu.
Kalau dipikir-pikir, lebih ke isi kepalanya aja, penuh rasa takut.
Punya rasa ragu. Ya, buat saya, buat teman-teman muda, ya tentu saya masih muda lah ya. Iya, kita masih muda.
Sekali. Masih banyak yang jauh di atas kita sebenarnya. Kuncinya adalah gini, mengisi diri dengan
Kepercayaan diri. Nah, itu. Mengisi diri dengan tahu diri. Tahu diri dan positif. Ya, ya. Tahu diri bahwa saya ini
Sih diri saya? Sampai semana saya bisa mengenal diri dan
Apa yang akan saya lakukan, apa yang saya bisa, itu sih. Dan apakah cinta, itu aja. Betul. Nah.
Apakah cinta? Nanti kita akan nyampe ke sana. Tapi dalam rangka mengisi diri obrolan ini.
Moga-moga bisa jadi ilmu, bisa jadi inspirasi supaya incredible journey-nya lu dimulai juga.
Dari obrolan ini. Nah, kita akan mulai dari, sebenarnya ada banyak pertanyaan, tapi tentu kan
Kadang-kadang success story itu sesuatu yang menarik untuk yang nonton. Mungkin kita mulai.
Dari pertanyaan ini, Mas Rinaldi, kan di antara begitu banyak nama-nama yang kita tadi udah
Disebut dan dikagumi, sebenarnya tipping point-nya ya, nama pertama yang ngebuka peluang-peluang.
Lain ketemu sama nama-nama besar. Itu nama siapa orang pertama yang besar gitu? Apakah
Waktu itu kan sempat cerita soal Madonna, apakah dia?
Atau ada nama lain? Dan gimana ketemunya peluang tersebut? Panjang. Iya. Panjang. Jadi saya punya teman, dia sangat mencintai karya.
Saya. Ya, tapi dia tinggal di Hong Kong. Iya kan? Jadi mencintai saya, mencintai karya saya, setiap
Hari kita berbicara, akhirnya satu hari namanya Faye. Dia bilang gini, kamu mau ke mana lagi? Nah, itu
Kuncinya nih, ke mana lagi ya? Saya udah, oke, boleh 5 tahun yang lalu lah, 20 tahun,
Tahun ya. Saya nggak ke mana-mana, saya kan sudah oke lah di bisnis. Saya bukan orang yang ambisius yang punya.
Pabrik yang besar atau punya, belum sampai ke situ. Karena saya tahu kemampuanku. Ya seperti
Halnya mama yang pernah ngomong, taulah kemampuanmu, gitu loh, ya kan? Jadi ke mana lagi? Saya bilang nggak.
Ke mana-mana ya. Saya kan basically saya kan dagang bisnis itu kan di Tiara. Ya sudahlah ya, sudah lama saya jalan.
Kan, ya kan? Jadi saya nggak ke mana-mana. Salah katanya. Hah? Salah. Saya harus ke mana? Kamu punya talenta yang begitu indah.
Begitu besarnya, ya kan? Kenapa nggak sampai keluar? Gitu. Jadi gini, kebetulan Feli punya suami ex model.
Tentu teman-temannya itu selebritis. Jadi kali pertama adalah Carrie Ng di Hong Kong. Jadi video
Klipnya segala macam. Ya udah saya kirim dari.
Dari situ berkembang terus-terus artis-artis yang mulai grade-nya A, ya, kayak Aaron Kwok juga saya.
Dapat. Wow. Aaron Kwok, ada Sammy Cheng juga saya dapat. Jadi dari situ ya berkembang, akhirnya dilirik.
Dari US. Di kontak. Jadi ya udah terjadi. Udah jalannya Tuhan. Dan klien yang pertama dari US itu, Mas Rino?
Sebelum Katy Perry kan menggunakan desain sepatuku, ada Erykah Badu.
Segala macem gitu loh. Erykah Badu. Ada, ada. Jadi ya puji Tuhan saking banyaknya. Iya. Amin banget. Jadi aku orangnya gini.
Ini adalah apa yang sudah kudapatkan. Tapi saya akan raih. Tapi aku bukannya melupakan, ya kan? Tapi saya
Tetap harus lanjutin lagi gitu loh. Ya kan, tapi tergantung jodoh, Mas. Oke. Gitu. Kita tarik mundur dulu.
Kan tadi Mas Rinaldi sempat cerita bahwa banyak karyanya fokusnya tuh di Tiara, di
Headpiece, di aksesoris. Tapi sebenarnya semuanya itu kalau kita nengok ke belakang itu pengaruh.
Banyaknya ada datang dari orang tua juga, walaupun mungkin industrinya beda. Ya. Tapi tadi Mas Rinaldi
Cerita Bapak waktu itu jualan Wira swasta bikin tas, tas dari kulit di anak sekolah, terus.
Mama pernah jadi guru untuk ngajar bikin bunga dari kertas scrap. Wow, jadi sebenarnya udah mulai.
Keterampilannya kurang lebihnya? Secara tidak sadari. Iya. Tapi waktu itu adalah pertemuan dengan seseorang yang membuat
Mas Rinaldi jadi tahu banyak tentang mungkin pertamanya untuk kebutuhan wedding ya, tapi
Kemudian jadi tahu soal Tiara. Tiara. Iya. Nah, itu ceritanya bagaimana? Oke, masa muda.
Masa happy, masa yang belum tahu saya harus berjalan ke mana dan mengambil bidang apa untuk hidup saya.
Ya kan masih ya berteman aja. Ya, ya. Zaman dulu kan bilang disco, ya kan. Langsung ketahuan generasinya kita ya. Ya.
Usia ya, oke, masa. Ya, tapi masa itu adalah sejarah. Buat saya sejarah yang buat saya sudah lalui.
Dan saya sudah mendapatkannya dari melalui sejarah itu, perjalanan. Ya.
Itu yang saya tidak tahu kok bisa kenal dengan almarhum Kim Tong.
Ya, dia seorang desainer gaun pengantin yang ya di masa itu yang sangat terkenal.
Kan udah kenal, tapi kan saya hormati lah dia lebih tua toh, ya kan dipanggil gitu.
Ya kok, ada apa gitu.
Kamu bidangnya apa?
Marketing officer, ya kan?
Saya lulusan SMA, nggak pernah sekolah fashion.
Kamu nggak cocok di situ. Hah?
Kok nggak cocok di situ ya, gitu kan.
Mungkin dia bisa membaca diriku ya, nggak ngerti ya.
Kan dia lebih pengalaman. Jadi apa yang saya bisa lakukan adalah menjual, marketing.
Marketing tiara, tapi tiara ini dari ekspor ya.
Import, import, import, import. Dari luar ya. Jadi saya tidak desain, saya tidak tahu bagaimana mengerjakan atau memproduksinya. Jadi
Cuman hanya saya menjual gitu. Dari situ saya mengenal.
dari situ saya mengenal
Inilah Tiara.
Tadi sempat cerita bahwa tadinya kan marketing officer.
Oh iya benar.
Terus udah gitu sebenarnya dalam ngobrol-ngobrol sempat ketahuan bahwa dulu tuh marketing officer-nya itu produk.
Ban mobil.
Agak jauh kan sebenarnya kan.
Tapi ada cerita yang menarik banget dari Mas Rinaldi yang sebenarnya kebawa sampai kita jadi ngerti gitu.
Oh, ternyata ada manfaatnya. Sesuatu yang akan membuat kita berpikir pengalaman hidup tuh jangan dianggap nggak ada nilainya.
Nengok ke belakang tuh baru ngerti, oh untung gue kemarin seperti ini.
Jadi Mas Rinaldi itu cerita zamannya masih jadi marketing officer untuk ban.
Hidupnya tuh ketemu sama klien berbagai macam.
Kata-katanya juga.
Ada batasan.
Tapi udah begitu terbiasa sehingga ketika di level karir seperti sekarang ketemu dengan klien yang begitu mengagumkan, begitu beragam karakternya, karena tadi kita sebut.
Dari Lady Gaga sampai Inces, Titi DJ, itu juga Melly, itu Melly. segerombolan nama yang mengagumkan dan beda karakter.
Beda karakter.
Tapi udah terbiasa ketemu berbagai macam klien sehingga tekanan yang datang di level klien seperti itu ternyata nggak terlalu kaget gitu kurang lebihnya ya.
Itu karena pengalaman.
Pengalaman dan pembelajaran diri. Ya tentu basicnya dari yang apa namanya di apa marketing officer.
Di mana saya harus menenangkan meskipun bukan salah saya, ya kan, mencari jalan keluar, membuat kedamaian, biar beres semuanya, ya kan.
Tapi itu namanya pengalaman, di mana saya dulu ngedumel. Aduh, kok saya dipekerjakan, contohnya di bagian marketing, debitur, kreditur, sampai ke gudang juga udah.
Pajak, aduh tolong, iya kan, kasir, iya udah.
Kok saya nggak dikasih kepercayaan yang pasti?
Bahwa di bidang ini marketing aja, ya udah kamu stay di situ. Ternyata saya harus bersyukur dan berterima kasih.
Bahwa semua saya pelajari dan saya bisa melakukan dan menjalankan, dan saya berkarya dan manajemen saya tahu sedikitnya gitu.
Jadi ya saya tahu bahwa jangan ngedumel dulu. Jangan ngedumel dulu. Iya, pasti ada makna di balik itu. Ada fungsi dan makna yang di mana kamu bisa dapatkan.
Jadi pelajarilah itu.
Dan walaupun memang sekarang tentu bisnis terutama dijalankan sama banyak anak buah, tapi Mas Rinaldinya tahu dasarnya. Tahu, saya Kalau
Tahu, saya paling tahu, pokoknya arah ke sana jangan. Ngelewatin itu. Iya. Gitu. Apa nyelip nggak boleh. Oke. Iya.
Nah, tadi kan kita sempat ngomongin soal kerjasama dengan nama-nama besar. Ya. Salah satunya adalah orang yang Mas Rinaldi sendiri kagumi dari dulu, yaitu Madonna.
Madonna ini kan emang kita tahu.
Mengagumkan sekali sebagai seorang seniman.
Maksudnya lebih dari sekedar penyanyi, tapi orang yang bikin pertunjukan gila-gilaan.
Dan menarik bagaimana Mas Rinaldi itu sempat ngasih tahu bahwa.
Madonna tuh ketika pertama kali ketemu tuh nggak banyak nyuruh, cuman ngasih pokoknya temanya seperti ini, terserah dulu deh.
Itu kan ada orang level gitu terus bilang terserah lu deh gitu.
Ya kan? Tapi apa yang harus saya bisa ungkapkan gitu loh. Ya, tentu saya kayak Mas kan ceritakan.
Saya udah bekerja sama dengan banyak orang.
Desainer juga teman-teman desainer, masing-masing punya tipikal, masing-masing punya style, masing-masing mempunyai jati diri sendiri. Nah, itulah pengalaman di mana saya belajar. Belajar bagaimana mengenal dan menciptakan. Kalau kita tidak mengenal, langsung menciptakan, bentuk dia suka.
Sedikitnya kita mengenal dulu. Makanya Madonna saya mengenal secara pihak saya sendiri, ya kan.
Melihat dia, video klipnya segala macam sampai saya koleksi kan dulu kan ya.
Videonya kan dulu segede-gede gitu ta, ya kan? Iya.
Jadi mengenal dia dari udah lama.
Nah, dari situ bagaimana mengungkapkannya?
Karena tidak ada clue, contohnya harus bikin earring, bangle atau kalung atau gimana, nggak ada.
Queen atributnya apa ya biar kelihatan queen gitu.
Ya udah Tiara.
Ya kan, sesuai dengan bidang saya selama ini toh.
Ya kan? Terus apa yang dia sukai lagi?
Dia selalu mendapatkan inspirasi dari salib.
Ya udah saya taburi salib lah di kepalanya gitu, semoga dia suka.
Kan saya berdoa terus semoga diterima, semoga.
Ya, sampai
Sejauh mana pun juga, setinggi apa pun juga.
Saya masih tetap ujian dan belajar, Mas.
Madonna terima belum tentu.
Terus temen dekatnya itu adalah Jean Paul Gaultier yang bikin busana buat Madonna.
Tentu kan lebih dekat sama teman.
Kalau Madonna suka, temannya tidak suka, kayak Joe tidak suka.
Ya kan? Jadi ujiannya berat banget sih.
Ujiannya berat banget, bukannya kayaknya.
Tetap berat banget karena saya ingin saya berkarya lebih, menciptakan sesuatu yang dicintai.
Tapi nggak tahu mau bikin apa.
Ya kan, karena nggak ada clue.
Tapi akhirnya puji Tuhan diterima.
Tampaknya ujiannya juga lulus karena berulang kan, sampai 3 kali kalau nggak salah.
Tapi kan kalau misalnya ya ada seseorang datang kemudian bilang.
Mas Rinaldi, saya mau kerja sama sama Anda, terserah Anda. Itu kan berarti dia tahu.
Reputasinya Mas Rinaldi, habis itu dia kayak, gue mau beli karya seni gitu. Kalau gue mau beli karya seni.
Mah senimannya jangan gua atur gitu. Itu kan ada sedikit ruang untuk kita bermain dengan ego kita.
Dengan subjektivitas kita, ya idealisme kita betul. Idealis. Nah, ketika misalnya sama Madonna atau sama
Nicki Minaj atau sama Lady Gaga itu sebenarnya, dan mungkin ini pertanyaan yang salah ya, Mas Rinaldi,
Karena aku nggak ngerti. Tapi berapa persen ada kitanya di situ dan berapa persen ada Nicki Minaj-nya di situ?
Tentu kan dari awal pas, oke, contoh seorang Madonna.
Ya kan? Atau yang gampang lah desainer Indonesia Sebastian, Didi segala macam ya. Tentu kan saya harus mengenal dulu.
Karakternya seperti apa? Gitu loh. Inces karakternya seperti apa? Pasti glamor.
Meli karakternya seperti apa? Sesuatu sophisticated yang maksudnya tuh yang futuristic, iya kan? Jadi masing-masing punya karakter.
Ya kan? Diserahkan pada saya bukan berarti saya udah ya udah terhebat dan saya bisa bikin aja.
Yang penting kalian pakai. Saya enggak, tapi saya mau karya saya ini dibawakan bisa dipakai jadi hidup.
Bagaimana menghidupkan sebuah karya? Tentu dari pemakainya itu bisa membawakannya dan mencintainya. Itu baru bisa senyawa, gitu loh.
Jadi bagaimana caranya? Saya harus mendengarkan, meneliti, mempelajari, riset dulu apa yang saya harus ungkapkan.
Ya selalu kita kan konsultasi, mau apa sih, temanya apa, gaunnya seperti apa, dan.
Itu semuanya saya harus tahu dulu gitu loh.
Tapi kalau ujian untuk Madonna.
Saya nggak tahu sama sekali ya.
Baju ya itu benar-benar blank banget.
Ya itu banyak ujian yang saya terima gitu loh.
Nah, kalau dengar ceritanya Mas Rinaldi ya,
Ada istilah yang kayaknya tepat.
Yaitu growth mindset.
Keinginan untuk terus bertumbuh.
Aku pikir growth mindset itu sesuatu.
Yang harus dimiliki sama anak umur 20-an, 25.
Karena di usia seperti itu.
Kita lagi mau ngembangin karir.
Ya bertumbuhlah terus.
Tapi kalau dari ceritanya Mas Rinaldi,
Di level udah pernah kerja sama Madonna,
Lady Gaga dan segala macam pun.
Growth mindsetnya tuh nggak berhenti.
Jadi Mas Rinaldi emang tidak menutup diri.
Akan ilmu-ilmu baru berarti.
Terus ke mana belajarnya berarti?
Oke, inilah pengalaman.
Di mana saya nggak pernah sekolah fashion.
Banyak belajar dari buku-buku fashion.
Sampai sekarang masih.
Ya, tapi sekarang kan banyak kan.
Kalau zaman buku.
Zaman dulu dapat buku di Indonesia itu susah banget.
Buku fashion terutama.
Karena dulu kan.

Fashion Indonesia belum berkembang seperti saat ini. Ya.
Jadi sangat sulit dan mahal bukunya.
Tapi saya berusaha mendapatkan karena itu ilmu.
Dan saya banyak juga belajar dari teman-teman Vision.
Kayak Sebastian, Didi ya.
Mbak Susan Budiarjo.
Itu adalah guru-guru saya.
Jadi buku dan teman fashion itu adalah guru saya.
Saya banyak belajar.
Inilah namanya proses pembelajaran diri.
Bagaimana kita bisa menerima.
Membuka diri itu kan.
Baru bisa penuh ilmu.
Kalau kita tidak membuka diri.
Dengan banyak alasan.
Nggak ada waktu lah.
Saya harus urusin yang lain dulu lah.
Akhirnya kan dia mau masuk aja.
Rada tertutup, tersedat.
Kalau saya memang mungkin nggak tahu dari hati ya.
Itu susah sih.
Kayak mulut kayaknya kadang-kadang.
Saya bilang nggak begitu.
Relakan diri saya.
Setiap kali kalau mau bahas
Saya selalu buka.
Waktuku, hidupku itu adalah karya.
Jadi saya tidak ada hitung seperti.
Untung ruginya membahas.
Apa yang saya cintai.
Mengembangkan apa yang saya cintai.
Gak ada untung ruginya ngebahas.
Bener gak? Kita cintai.
Sana berapa duit?
Oh, pokoknya waktunya segini-segini.
Oke, saya bahas segitu aja.
Aduh, saya udah kelelahan nih.
Kayaknya saya perlu sesuatu yang lain.
Saya lanjutin aja.
Membahagiakan diri saya dengan berkarya.
Tiara atau fashion accessories itu juga area yang cukup spesifik.
Apalagi headpiece ya.
Kan Mas Rinaldi juga dikenal.
Dari sisi headpiece-nya juga.
Sementara kita tahu di Indonesia itu.
Kita tuh juga kaya akan kultur headpiece ya.
Dia suka pakai suntiang.
Itu gede banget itu.
Nolong nggak sih datang dari latar belakang Indonesia?
Terhadap pengembangan headpiece?
Saya memang
Selalu mengambil inspirasi dari budaya Indonesia.
Ya, budaya Indonesia kan.
Contohnya kemarin dulu.
Saya pernah pagelaran.
Saya mengambil ciri khas.
Asosiasi budaya masing-masing di provinsi itu.
Jadi saya ungkapkan dengan karya saya.
Kaya akan budaya.
Banyak yang bisa saya dapatkan dan saya pelajari.
Saya selalu mendapatkan itu.
Saya penasaran doang nih.
Mas Rinaldi itu.
Saya mau ngomong koleksi headpiece tradisional ya.
Tapi ada nggak sih elemen-elemen tradisional?
Yang kadang-kadang Mas Rinaldi lagi ke sebuah daerah.
Ini bagus ya gitu.
Emang kayak gitu-gitu.
Kayak gitu.
Aku orangnya gini.
Siapa pun juga pakai apa gitu.
Apa yang tertuju dengan khususnya aksesoris.
Ke daerah pun juga.
Bahwa budaya Indonesia.
Makin lama makin dilupakan.
Pekerja seni dengan handmade juga udah menghilang.
Nah, sampai hari ini saya tetap hemat loh, Mas.
Saya juga sadari itu.
Jadi saya nggak pergunakan mesin untuk cetak.
Jadi semua tetap handmade.
Karena buat saya.
Apa yang dilakukan dari awal dengan tangan.
Itu mempunyai nilai lebih.
Dan memberikan nyawa.
Contohnya mendidik anak.
Memberi kasih makan anak.
Pelan-pelan dewasa toh.
Sama seperti menciptakan dari hal yang nol.
Sehingga jadi itu kan.
Ya kan, menjadi indah.
Jadi I believe.
Couture dengan tangan handmade itu.
Buat saya lebih bernilai dan lebih berarti.
Ada, kalau kita tahu bahwa
Mas Rinaldi itu sebenarnya handmade ya.
Semuanya pakai tangan.
Secara struktur tuh.
Ini ada engineeringnya ini.
Pasti ada hal-hal teknisnya ini.
Berarti apa yang Mas Rinaldi lakukan?
Untuk memastikan yang ada di kepala tuh.
Benar-benar bisa terwujud secara teknis gitu.
Kalau kayaknya udah Tiara.
Ya memang ada seni.
Ada seninya lah.
Tapi kalau untuk headpiece kan
Dengan ukuran lebih besar itu kan.
Lebih ke seni lagi, artnya.
Tapi kalau art itu kan.
Bebas luas berkreasi.
Lepaskan diri kamu untuk berhayal.
Seluas-luasnya gitu loh.
Jadi kalau buat headpiece.
Ya tentu aku harus pikir.
Indah dan daya pakai.
Tentu kalau kayaknya saya ego.
Ya saya nggak mikir lagi daya pakai.
Ko kurang ko.
Hah, segede gini inces?
Tapi dia bisa membawakannya.
Aku harus memperhitungkan.
Karena kan di atas kepala.
Kalau udah sakit kan.
Kita udah nggak bisa mikir apa pun juga kan.
Jadi banyak faktor.
Itu semua harus saya pikirkan secara baik.
Biasanya saya pakai dulu gitu loh.
Berarti kan kita bisa asumsikan.
Dalam pekerjaan yang kita cintai aja.
Beban tuh kan bukan berarti nggak ada gitu ya. Betul.
Kadang orang suka mikir.
Wah, kalau misalkan saya ada di dunia yang saya cintai.
Hidup bahagia gitu.
Tidak serta-merta seperti itu berarti.
Masih terus berlanjut.
Selama kamu masih mau di itu.
Terus terus harus.
Atau gimana ya?
Saya ganti pertanyaan.
Kemudian jadi sesuatu yang
Tidak membuat kita tumpul.
Karena kan kadang-kadang kan.
Tekanan bisa banyak ya.
Kerjaan yang bertumpuk-tumpuk.
Lanjut, lanjut.
Itu juga sebuah kendala.
Kadang-kadang kita sempat ngobrol bahwa ada kerjaan datang 3 minggu sebelumnya.
Tapi karena kerjanya penting kita ambil. Betul.
Nah, terus apa yang biasanya Mas Rinaldi lakukan?
Untuk memastikan tekanan datang.
Tapi kita nggak tumpul karenanya gitu.
Jadi masing-masing project ini kan.
Masing-masing mempunyai tema sendiri-sendiri.
Dan relakan waktu lebih untuk mengerjakan itu.
Jadi tidak diperhitungkan.
Ah, udah jam segini saya udah mau istirahat.
Kalau saya diberikan waktu lebih panjang pasti mau dong.
Terus kerja terus gitu.
Nggak ada hentinya gitu loh.
Jadi pulang kantor juga saya juga tetap.
Habis mandi cepet kerja lagi.
Jadi bagaimana caranya ya?
Karena saya udah mencintai, jadi harus berbagi.
Berbagi dan fokus.
Fokus karena pengalaman apa yang sudah saya pelajari.
Itu adalah eksperimen dan otodidak.
Di mana saya belajar sendiri.
Jadi apa yang sudah saya simpan di sini.
Ini adalah hasil dari apa yang saya pelajari.
Jadi saya simpan, capture semua.
Jadi buat saya.
Ya itulah keberuntunganku.
Di mana saya belajar dengan hati.
Dan rela menerima.
Jadi akhirnya setiap saat dicolek.
Setiap saat diminta.
Saya boleh bilang mudah banget untuk mengeluarkannya.
Karena sudah tersimpankan ilmu kan.
Ya, contoh matematika.
Kalau ditambah, tambah, tambah, tambah.
Tambah tinggi ilmunya.
Kalau saya nyimpan ya kreasi, kreativitas, teknik.
Semua saya simpan di sini.
Tinggal saya muter otak gitu.
Jadi udah terbiasa.
Memang susah dijelaskan secara teori ya.
Ini adalah perjalanan karir saya dan hidup saya.
Ini sudah bersatu.
Dan sudah saya jalankan dengan sepenuh hati.
Tidak ada hitung waktu segala macam.
Meskipun saya nggak tidur.
Saya pernah nggak tidur sampai 2 hari.
Karena harus desain.
Karena harus eksperimen.
Saya pernah lakukan itu.
Ya udah seneng aja gitu loh.
Tinggal kalau udah kayaknya oke.
Badan sudah oke lah, saya nggak apa-apa deh.
Saya off dulu sebentar, tidur.
Tapi yang sangat mengagumkan itu ya.
Dan mungkin bisa jadi pelajaran oleh banyak orang adalah.
Bagaimana tadi Mas Rinaldi sendiri cerita.
Nggak belajar spesifik.
Emang datang otodidak.
Latar belakang pendidikan terakhir SMA.
Di saat kita tahu di zaman sekarang.
Begitu banyak anak muda tuh selalu menggunakan itu sebagai alasan.
Oh, gue kan nggak sekolah.
Kan gue kan gak kuliah.
Gue kan nggak gini.
Tapi kalau dari ceritanya Mas Rinaldi,
Itu tidak serta-merta sebuah hambatan.
Kalau semangat belajarnya tinggi.
Tapi pasti ada orang yang karena ngelihat orang ini.
Saya bisa jadi seperti ini.
Ambil contoh, waktu itu saya pernah ngobrol.
Ini tentu industrinya beda.
Tapi ada yang kita bisa ambil benang merahnya. Ya.
Bambang Pamungkas adalah seorang legenda sepak bola Indonesia.
Terus dia bilang.
Tapi saya nggak akan jadi pemain sepak bola.
Kalau dulu nggak ngelihat pemain namanya Kurniawan Dwi Julianto.
Nah, Kurniawan Julianto juga mungkin nggak jadi pemain bola.
Kalau dia nggak sebelumnya ngelihat orang bernama Ricky Yacob gitu.
Yang ada di benaknya Mas Rinaldi.
Yang membuat Mas Rinaldi bilang,
Sebenarnya sih saya jadi pede untuk bisa kayak gini.
Karena pernah ngeliat orang itu.
Nah, kalau saya flashback ya, 25 tahun yang lalu.
Oke lah, 30 tahun yang lalu lah.
Kan dunia industri fashion Indonesia kan belum berkembang.
Dan lingkungan hidup saya tidak di fashion.
Ya tentu almarhum Kim Tong yang memperkenalkan satu tiara ini.
Dan kebetulan ya mama.
Kan sering Mama kan kerja bikin bunga.
Meskipun saya nggak boleh megang.
Nggak boleh lah, karena dulu kan nggak boleh main-main bunga gitu.
Diomelin sama papa, ya kan?
Jadi secara tidak langsung mungkin ada input dari situ.
Gitulah menjadi modal untuk sampai hari ini gitu loh.
Jadi bisa dibilang itu adalah titik baliknya ya.
Karena justru ketemunya dengan almarhum itu yang membawa ke dunia yang
dunia yang sekarang
Dari titik itu sampai dengan sekarang berarti udah berapa lama?
Waduh, dari titik itu ya 25 tahun.
Ya, beliau 25 tahun, betul.
Nah, terus kalau orang bilang inspirasi untuk wanita.
Buat saya, semua perempuan buat saya adalah inspirasi buat saya.
Karena Karena saya mencintai mama saya, ya kan, sosok mama saya. Dari situ.
Terus saya kan bekerja menghias, menciptakan,
Namanya mempercantik dengan karya saya untuk wanita gitu loh.
Panjang nih Mas, urusan perempuan gitu loh.
Jadi satu episode sendiri ya.
Bisa, bisa tentang perempuan, ya kan? Iya.
Saya sangat adore dengan perempuan gitu loh.
Karena aku nggak ngerti banget dunianya ya, Mas Rinaldi.
Sebenarnya 25 tahun itu hitungannya cepat atau lama sih untuk sampai tahap seperti ini?
Kalau saya ngelihat dari kacamata orang awam,
Saya nggak kebayang ada level di atasnya Mas Rinaldi gitu.
Untuk begitu mengagumi perempuan sehingga ingin memperindah perempuan.
Dengan headpiece, dengan aksesoris. Iya.
Sampai perempuan yang diberi keindahan adalah nama-nama yang dikagumi oleh jutaan orang di planet ini.
Susah untuk membayangkan ada posisi lebih tinggi.
Palingan ya lebih baik lagi, lebih baik lagi.
Tapi dari 25 tahun itu sebenarnya itu cepat atau lama sih?
Karena saya ngerasanya, saya ya, kayaknya sih cepet banget sih 25.
Tahun dari yang tadinya jualan ban loh.
Buat saya gini. Jualan ban jauh banget.
Bener ya, jualan ban ya.
Buat saya kalau dibilang cepat, cepat banget.
Dibilang lama kalau flashback bener-bener hari ke hari kan.
Apa yang saya lakukan dengan hati.
Jadi masih terekam.
Perjuanganku sejauh mana, naik turunnya segala macam.
Ya boleh dibilang lama ya lama karena kan saya mengalami.
Ya, tapi kalau kayak, ih cepet waktu, ya memang karena usia.
Jadi saya lihat sampai segini, wow, berapa banyak perjuanganku.
Berapa banyak saya harus korbankan hidupku.
Tapi kan ini kan cinta.
Ya kan, kalau dibilang secara teori kan saya korbankan hidup saya gitu loh.
Bahkan saya jarang traveling, jarang holiday, jarang banget, Mas.
Saya berikan itu semuanya gitu loh.
Karena kadang-kadang kalaupun kita lagi liburan ya, saking cinta sama dunianya,
Kepala juga tetap ke arah sana ya.
Saya suruh ke gunung malas.
Mendingan kalian naik, saya dibawa aja.
Iya kan? Duduk santai. Saya agak sama.
Kalau saya ngecek pertanyaan yang ada di tangan saya.
Sebenarnya kita udah nge-cover banyak pertanyaan dengan cara kita sendiri.
Ada banyak wawasan yang mungkin bisa didapatkan sama yang nonton.
Saya cuma penasaran.
Aku kan sempat ngomongin level gitu ya.
Sebenarnya apakah masih ada perempuan di dunia ini yang
Mas Rinaldi bilang, saya ingin indahkan dia gitu.
Atau Mas Rinaldi tipe yang siapa pun yang datang sih gue nggak milih-milih gitu.
Panji kalau mau punya aksesoris juga kalau mampu. Silakan.
Tapi apakah ada dan nggak apa-apa kan kalau punya keinginan itu kan juga nggak apa-apa sebenarnya.
Kalau nggak ada punya keinginan lagi ya akan mati di situ.
Berarti untuk punya kemauan tuh yang jadi drive kita ngelanjut. Iya kan? Iya.
Keinginan membuat keinginan hidup itu ada, keinginan saya adalah terus memperbaiki diri.
Menciptakan yang lebih baik lagi, lebih baik lagi.
Bagaimana mengacu itu kan saya memberikan aksesoris kan untuk wanita.
Ya banyak lagi mempelajari wanita.
Sisi mereka yang lebih dan lebih.
Karena kan saya yakin semuanya berbeda.
Semuanya harus saya bicarakan, konsultasi, baru bisa menghasilkan sesuatu.
Yang lebih dan lebih.
Kalau untuk ke depannya ya enggak sih, nggak memilih siapa pun juga.
Nah, saya pengennya apa, Mas?
Kalau sendiri nggak mampu, Mas.
Saya pengen Museum Budaya Indonesia, aksesoris khususnya.
Oh, Museum Budaya.
Museum Aksesoris Budaya Indonesia.
Kan 34 provinsi dari Aceh,
Ya kan, sampai ke ujung.
Saya pengen punya komplit ceritanya dan detailnya.
Saya pengen itu.
Kalau misalnya sempat, coba sempatkan ke Museum Nasional ya.
Itu kan ada galerinya di atas.
Sebenarnya kayaknya itu untuk perang deh.
Kayaknya zaman dulu perang tuh harus gitu.
Tapi kalau kita lihat ya, kadang-kadang kita.
Ini orang menghabiskan waktu segini banyak untuk perang loh.
Untuk sebuah aksesoris perang gitu.
Dan harus kita akuin sebenarnya agak lengkap-lengkap.
Kalau kita ngitung tahunnya, generasinya, daerahnya.
Jadi cita-citanya adalah sebuah museum yang mengoleksi secara lengkap.
Contohnya pernikahan pengantin Jawa.
Ya kan beda-beda.
Ada Solo, Jogja, segala macam toh.
Dengan ada standar-standarnya kan.
Ada hitungannya, tusuk kondingnya, ukirannya.
Itu semua.
Punya pengertian yang apa cerita ya di balik itu gitu loh.
Pertumbuhannya dari generasi ke generasi. Iya, iya.
Aku sendiri aja di usia segini nggak bisa mempelajari itu secara lengkap. Iya.
Dan kalau kita bicara aksesoris bukan cuma untuk pernikahan.
Kita untuk upacara tradisional ada berbagai Bukan. Adat.
Banyak, banyak banget. Betul.
Tadi sebelum kami mulai,
Gue tuh sebenarnya sempat ngomong bahwa
Kalau dibiarin sih lolos terus nih pertanyaan.
Masih ada sih yang bisa dibahas sebenarnya.
Tapi kan ini kan bukan pekerjaan yang nggak ada ujungnya gitu ya.
Harus ada selesainya juga.
Jadi semoga ada manfaatnya.
Semoga bisa jadi sesuatu.
Kita ngomongin soal beban yang dirasakan sama orang di level karir seperti ini.
Kita ngomongin semangat untuk nggak putus belajar.
Kita ngomongin berangkat dari SMA.
Berangkat dari nggak punya ilmu benernya.
Tapi punya semangat.
Dan keberanian untuk ngambil resiko.
Di saat kalau kita pikir-pikir ya,
Reputasinya juga udah gede gitu.
sebenarnya kan nggak perlu ya
Saya sudah terkenal.
Tidak perlu mengambil sesuatu yang akan merusak nama saya.
Tapi karena kecintaan itu.
Dan tadi Mas Rinaldi juga bilang.
Gue nih nggak bisa dicolek sih.
Gue jadinya bakal ngelanjut terus gitu.
Kalau kita bisa rampungkan ya.
Beberapa.
Obrolan kita dalam bentuk tips.
Untuk siapa pun yang nonton dan ingin mendapatkan
Untuk mereka berkarya.
Apa tips yang kita bisa berikan kepada siapa pun yang juga ingin jadi seorang desainer?
Terutama dalam konteks fashion gitu.
Kalau misalnya ada beberapa.
1, 2, 3 gitu.
Ya itu, Mas.
Cinta maksudnya dengan dunianya.
Dengan dunia apa yang kamu mau jalankan.
Kadang-kadang kan memandang fashion itu hal yang glamor.
Indah, gampang, mudah, instan.
Itu merusak diri dan merusak dunia fashion.
Tidak dilakukan dengan cinta.
Siapa juga bisa kok jadi fashion designer.
Nah, tapi kalau mau sukses secara benar-benar real,
Ya lakukanlah dengan hati.
belajarlah dengan hati
Belajarlah dengan hati.
Dan berikanlah hidupmu untuk itu.
Gitu loh. Tadi sempat ada pertanyaan yakinkah?
Yakinkah ini bidang untukmu?
Yakinkah ini akan menguras
Yakinkah bahwa kamu menjalankan hidup ini?
Berdampingan dengan karya.
Kan memang kan kalau kayaknya kita memberikan sesuatu kan harus berkorban.
Kan aku bilang kan jangan hitung untung rugi.
Kalau sudah mencintai seni.
Seni itu nggak ada waktu, Mas.
Ya, rela nggak itu?
Bahwa kayaknya kita juga nggak mungkin bilang.
Enggak kok, gue nggak mikirin uangnya.
Tapi apalagi kalau misalnya kerjanya sama Lady Gaga ya.
Oh, uangnya gitu.
Tapi rasanya Mas Rinaldi juga akan mengakui bahwa.
Ketika lagi sibuk di pekerjaannya.
Bukan uangnya yang lagi kita pikirin.
Kita lagi mikirin karyanya gitu.
Nah, kalau misalkan kita nggak suka.
Makanya tadi yakinkah tuh pertanyaan yang bagus sekali.
Kalau kita nggak benar-benar cinta,
Bahwa kita di sini emang sebenarnya karena uangnya.
Ini tuh bukan proses yang menyenangkan buat lu.
Nggak awet muda ntar. Iya.
Datang dari orang yang tampak lebih muda daripada saya.
Padahal saya nurunin berat badan biar kelihatan awet muda loh.
Tapi malah jadi kelihatan tua, Mas.
Tahu apa sih di dalam.
Udah itu aja.
Yang bisa nolong diri sendiri.
Kuncinya ada di diri kita sendiri.
Gitu aja sih.
Kelihatannya Mas Rinaldi.
Udah jadi orang yang tahu.
Pilihan karir yang capeknya aja bikin bahagia.
kadang kadang kita mesti gitu kan
Kita mesti nyari pekerjaan yang capeknya tuh kita bikin bahagia. Ya.
Ada yang capeknya cuma capek.
Ada capeknya bikin kita bahagia.
nah yang itu yang kita cari kali ya
Jadi capek akan tertutup dengan bahagia.
Kalau dalam pikiran saya ada desain, ada tuang dalam desain.
Saya pengen cepet-cepet.
Itu yang membuat saya bahagia.
Pengen cepet-cepet dikerjakan dan cepet-cepet selesai.
Jadinya seperti apa sih?
Pengen lihat, Pak, hasil.
Itu yang membahagiakan buat saya.
Jadi lelahnya itu terbayarkan gitu loh.
Mesti saya tutup nih
kalau enggak gak ngelanjut dikit
Kita nggak.
30.
terima kasih mas baji
Dan juga untuk siapa pun yang nonton, karena gue percaya a successful person, an inspiring
Seperti yang Asus yang sampai saat ini terus punya komitmen menghadirkan sesuatu yang
Luar biasa dengan teknologi terdepan.
Terutama dalam perangkat laptop yang relevan dan sesuai dengan kebutuhan masing-masing.
Konsumen untuk membuat kehidupan mereka jadi lebih bermakna.
Nah, laptop kali ini ada ZenBook Flip S OLED UX3.
Sebuah laptop dengan ukuran 13 inci, touchscreen, sudah beresolusi 4K OLED HDR yang
Pastinya menghasilkan warna yang tajam, detail, dan lebih ramah untuk mata.
Dan ini yang canggih juga, dapat dibuka sampai 360 derajat.
Ini mengagumkan sekali.
Dan selain bisa dibuka sampai 360 derajat, ditambah dengan adanya Asus Pen yang sudah
Nah, ZenBook Flip S OLED UX371 ini merupakan laptop masa kini yang memiliki tampilan berbeda.
Dan dengan adanya solid state drive atau SSD dan teknologi terkini, kalian akan mendapatkan
Kecepatan, keamanan, ketahanan, dan desain yang cantik.
Nah, Asus dan Microsoft telah melakukan jajak pendapat dan hasilnya orang-orang lebih senang.
Saat berpergian dengan PC modern.
Nah, saya Pandji Pragiwaksono, kita udah di ujung episode.
Terima kasih banyak dan sampai ketemu di The Incredibles berikutnya.